Sejak pukul 9 pagi hingga pukul 15 sore waktu Indonesia Tengah.
Sesi latihan bebas untuk tiga kelas yang turun dalam kejuaraan dunia World Superbike 2020.
Seri Indonesia di Sirkuit Internasional Mandalika telah dilakukan oleh seluruh pembalap.
Sesi latihan bebas atau free practice dilakukan sebanyak 2 kali 45 menit.
Oleh masing-masing pembalap dari tiga kelas.
Mereka mencoba beradaptasi dengan segala aspek dalam balapan.
Pengelola sirkuit internasional Mandalika mengatakan telah menerima masukan-masukan.
Dari para pembalap dan melakukan evaluasi.
Hari ini dilakukan free practice semua kelas, 3 kelas pagi, 3 kelas sore.
Catatan waktu balap pembalap top 5-nya ini dibandingkan dengan tahun lalu mirip-mirip ya.
Kelebihannya adalah menurut mereka kali ini tracknya tidak bumpy.
Di tikungan juga tidak bumpy, di lurus tidak bumpy, jadi sangat bagus sekali.
Tapi karena ini baru selesai 2 minggu yang lalu, memang permukaannya sedikit licin.
Karena belum banyak dilewati kendaraan-kendaraan, kotorannya juga masih mengendap di bawah.
Belum naik ke atas, jadi mereka bilang dalam perjalanan waktu ini pasti.
Dengan kondisi sirkuit yang sudah tidak bumpy.
Ini akan menjadi sirkuit yang sangat bagus sekali.
Priandhi Satria menambahkan, pada Jumat ini Dorna Sport dan FIM telah mengeluarkan homologasi B.
Untuk pembaruan yang dilakukan di sirkuit Mandalika sebagai tuan rumah World Superbike Seri ke-11.
Sementara itu, pembalap motorsport nasional Dimas Eki Pratama.
Yang hadir menyaksikan sesi latihan bebas pertama dan kedua.
Mengatakan lapisan baru aspal lintasan sirkuit Mandalika menjadi tantangan bagi para pembalap.
Menurutnya, ada potensi roda menjadi mudah slip meski hal tersebut lumrah dalam balapan.
Jadi kalau yang kita lihat tadi dari sesi 1 kan Toprak, terus sesi 2 Alvaro.
Tadi saya juga tanya ke, kebetulan ada kawan saya, sahabat saya Hafiz Arief juga.
Katanya emang nggak terlalu grip. Jadi dalam artian mungkin karena aspal baru.
Terus dia juga butuh apa namanya?
Bannya itu harus dipakai terus kan di dalam tracknya.
Jadi katanya kalau kita keluar dari racing line itu agak slippery sedikit. Gitu.
Di samping evaluasi sirkuit Mandalika, mantan pembalap Grand Prix Moto2 ini
Juga sudah memperkirakan pembalap yang berpotensi menjuarai World Superbike di seri Mandalika 2022.
Oke, tapi menurut saya besok ini kita nggak tahu nih, mudah-mudahan kering atau hujan.
Nah, kalau kering, prediksi saya.
Tapi kalau hujan, menurut saya Toprak.
Kalau hujan toprak.
Karena kalau tadi saya amatin ya dari Super Sport juga.
Karakter mesin Ducati itu dominan kan di track yang butuh torque.
Maksudnya karena nggak terlalu banyak grip.
Sedangkan kalau motor-motor yang 4 silinder dan segala macam.
Dia kan harus carry speed, bawa speed di tikungan lebih kencang kan dibanding torsi yang gede.
Nah, kalau Ducati kan punya power itu kan.
Jadi dia bisa ngandelin torsinya itu buat ngasih gap ke yang 4 silinder tadi.
Pembalap Aruba Ducati Alvaro Bautista memiliki potensi untuk mengunci gelar juara dunia musim 2022 di sirkuit Mandalika.
Jika sang juara dunia World Superbike 2021 lalu, Toprak Razgatlioglu, tak mampu membayangi Bautista.
Bautista sendiri saat ini memegang puncak klasemen sementara.
Dengan perolehan 507 poin atau selisih 82 poin di atas Toprak Razgatlioglu.
Albi Pratama, Baramaestro, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.